Warga Keputihan Kecamatan Sukolilo, Surabaya mengadang sejumlah ambulans berisi jenazah pasien COVID-19.
Yang hendak menuju ke TPU Keputih.
Mereka meminta sopir ambulans untuk mematikan sirine saat melewati permukiman.
Video ini viral di media sosial sejak Rabu malam.
Warga mengaku suara sirine ambulans yang mondar-mandir menimbulkan stres hingga panik.
Selain itu, aksi pengadangan ambulans ini juga dipicu ulah arogan segelintir pengantar jenazah yang meresahkan warga.
Bisa lebih dari 50 jenazah, sehingga tentu ini membawa dampak ya, dampak psikologis terutama bagi kami masyarakat Keputih.
Terutama di malam hari.
Karena mobil jenazah ini tidak ada jamnya, Pak.
Selain mengadang langsung ambulans, warga Keputih juga memasang sejumlah baliho berisi larangan menyalakan sirine.
Di sejumlah titik di sekitaran kampung, termasuk di depan pintu masuk krematorium TPU Keputih.
Muhammad Yanuar.
muhammad yanuwa keputi
Surabaya, Jawa Timur.
Timur.